Ini memang suatu keadaan yang sangat-sangat tidak biasa bagi seorang anak.
Di mana seorang anak menjalankan kegiatan sehari-hari, belajar di sekolah.
Namun secara drastis harus menghadapi prosedur hukum yang begitu panjang dan rumit.
Ini sangat berat seperti itu.
Memang kami sudah meminta izin kepada keluarga, khususnya terkait kondisi Agnes ya.
Kira-kira seperti apa saat ini memang, dan kami sudah diberikan izin untuk menyampaikan itu kepada publik.
Kondisi real dan
Kenyataan yang saat ini terhadap Agnes adalah masih sangat tertekan dan terpuruk.
Kenapa? Karena memang seluruh prosedur yang dijalankan sejauh ini itu sangat-sangat panjang bagi seorang anak.
Bahkan itu belum dapat dipastikan karena kenapa? Fokus utama saat ini adalah pemeriksaan hukum yang berlangsung.
Dan juga menjaga agar kesehatan serta kondisi fisik dan psikis Agnes itu terjaga.
Ketika itu nanti sudah selesai, baru kita bertahap satu persatu.
Masing-masing kebutuhan yang harus dipenuhi.
Akan dijalankan setelah persoalan-persoalan yang sedang berlangsung ini sudah selesai.
Tapi kembali lagi memang kami sangat prihatin karena.